Komisi Pemilihan Umum merilis hasil pemutakhiran data pemilih berkelanjutan per semester pertama.
Terdapat lebih dari 190 juta pemilih.
Di mana 1,9 juta di antaranya adalah WNI yang tinggal di luar negeri.
Jumlah pemutakhiran WNI di luar negeri menjadi krusial.
Mengingat jumlah WNI yang belum melaporkan ke KBRI.
KPU sendiri berkoordinasi dengan instansi terkait.
Untuk memastikan seluruh WNI mendapat hak suaranya.
Yang bisa kami lakukan adalah melakukan sinergitas.
Dari beberapa kelembagaan, ada BP2MI, Kemenaker dalam hal ini.
Dan juga Kemendagri.
Jadi semua data penduduk kita itu terkonversi dalam satu pintu data penduduk.
Yang akan dikumpulkan melalui lembaga Kemendagri Dirjen Dukcapil, Mas.
Jadi yang bisa dilakukan kami adalah sinergi ini.
Selama ini Kementerian Luar Negeri menjaring data WNI di luar negeri.
Melalui kewajiban pelaporan diri WNI di luar negeri.
Sesuai Undang-Undang tahun 2006 tentang Kewarganegaraan.
Akses pelaporan diri dipermudah untuk WNI.
Agar secara mandiri mendaftar ke portal peduliwni.kemlu.go.id.
Ya, hingga saat ini Kemenlu mencatat
Ada lebih dari 3 juta warga negara Indonesia di luar negeri.
Yang sudah melaporkan diri melalui portal Peduli WNI.
Dengan berbagai macam usia.
Namun jumlah ini diperkirakan masih jauh dari angka sebenarnya.
Karena menurut data dari Bank Dunia di tahun 2017,
Diperkirakan ada lebih dari 9 juta WNI yang bekerja di luar negeri.
Artinya KPU dan juga Kemenlu ini memiliki kerja keras.
Untuk memuktahirkan data pemilih.
untuk mencari kewajiban yang lebih baik
Tahun 2024.
Direktur Perlindungan Warga Negara Indonesia Kemenlu RI.
Juna Nugraha mengatakan Kemenlu juga akan membentuk tim di tiap KBRI.
Agar dapat mengintensifkan pemutakhiran data WNI di luar negeri.
Kita siapkan tim di masing-masing KBRI.
Kita sedang bangun bersama dengan kementerian lembaga terkait.
Dan juga dengan perwakilan RI.
Nanti akan ada tim pemutakhiran data khusus.
Yang akan melakukan sosialisasi.
Dan juga membantu warga negara kita yang ingin lapor diri.
Sehingga akan lebih mudah lagi.
Dalam hasil pemutakhiran data semester ini menunjukkan.
Adanya penurunan data pemilih lebih dari 630 ribu orang.
Dibanding semester 2 tahun 2000.
Penurunan terjadi karena adanya pemilih.
Yang sudah tidak memenuhi syarat.
Reza Ramadan, Andika Suramanto, Jakarta.